Demi mendapatkan minyak goreng dengan harga murah.
Ratusan warga rela mengantre di kantor Dinas Perdagangan Koperasi.
Dan Usaha Mikro Kabupaten Madiun, Selasa siang.
Warga yang kebanyakan pedagang kaki lima ini mengantre sejak pagi.
Pada operasi pasar murah lantaran tergiur dengan minyak goreng.
Yang dijual Rp14.000 per liter dengan maksimal pembelian 2 liter per orang.
Harga minyak goreng ini dinilai sangat murah dibandingkan harga minyak goreng di pasaran.
Yang harganya mencapai Rp20.000 per liter.
Angkringan di alun-alun. Oh gitu.
Memang mahal ya minyak di
Mahal, hampir 20.000 1 liter.
Kalau ini berapa?
Pada operasi pasar kali ini, Dinas Perdagangan menyediakan stok minyak goreng.
Sebanyak 1.500 liter bagi 750 warga yang berprofesi sebagai PKL atau pedagang gorengan.
Sementara itu di Cirebon, Jawa Barat, warga rela mengantre mendapatkan minyak goreng murah.
Bahkan sejak toko belum dibuka.
Minyak goreng adalah kebutuhan yang paling banyak diserbu warga.
Pasalnya, di pasar murah ini dijual Rp14.000 per liter.
Jauh lebih murah dari harga pasaran yang mencapai Rp20.000.
Mau belanja apa ini?
Emang di pasar berapa, Bu?
Di pasar? Pasar yang seliter 20.
gimana bu lebih murah ya
Untuk memenuhi kebutuhan pangan masyarakat dengan harga terjangkau,
Pemerintah melalui Kementerian Perdagangan menetapkan kebijakan satu harga minyak goreng semua kemasan.
Dengan harga setara Rp14.000 per liter.
Kebijakan ini berlaku di retail modern mulai Rabu 19 Januari.
Dan di pasar tradisional sepekan mendatang untuk proses penyesuaian.
Tidak perlu panic buying atau membeli yang secara berlebihan.
Karena pemerintah sudah
Menjamin bahwa pasokan dan stok minyak goreng.
Dengan harga Rp14.000 per liter.
Pasti dapat mencukupi kebutuhan seluruh masyarakat.
Pemerintah telah menyiapkan anggaran senilai 7,6 triliun rupiah.
Untuk membiayai penyediaan minyak goreng kemasan.
Bagi masyarakat sebesar 250 juta liter per bulan.
Atau 1,5 miliar liter selama 6 bulan.
Tim Liputan, CNN Indonesia.